Inilah detik-detik kedatangan Gubernur Papua Lukas Enembe yang tiba di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta pada Selasa malam.
Lukas NMB masuk ke gedung RSPAD Gatot Subroto melalui pintu samping Pavilion Kartika dengan pengawalan ketat pihak KPK dan kepolisian.
Setelah dilakukan pemeriksaan awal oleh dokter spesialis saraf dan dokter spesialis jantung RSPAD bersama dokter dari Ikatan Dokter Indonesia yang bekerja sama dengan KPK.
Lukas NMB diputuskan harus menjalani perawatan sementara di RSPAD.
Ketua KPK Firly Bahuri menyatakan ia belum bisa memastikan kapan KPK akan memeriksa Lukas NMB.
Meski demikian, ia menegaskan bahwa KPK akan menaati semua ketentuan hukum dan asas dalam melaksanakan tugas KPK.
Salah satunya menjunjung tinggi hak asasi manusia.
KPK baru akan melakukan pemeriksaan Lukas NMB sebagai tersangka saat telah dinyatakan sehat.
Untuk memeriksa seseorang itu perlu kondisi yang sehat, alhamdulillah dijawab oleh Anda. Nah, ini kondisinya belum bisa kita lakukan pemeriksaan. Kita tunggu bagaimana kondisi setelah perawatan oleh RSPAD. Kalau seandainya besok sudah memungkinkan, ya besok segera kita laksanakan. Terkait penangkapan Lukas Enembe dalam
Keterangan pers di Jayapura pada Selasa sore, pengacara Lukas Enembe menyatakan akan segera terbang ke Jakarta untuk menemani.
Lukas Enembe. Prosedur hukum yang akan terjadi yang kami prediksi, begitu Bapak Lukas.
Tiba, yang pertama dilakukan KPK tentu pemeriksaan kesehatan beliau. Kita sama-sama maklumi bahwa
Keadaan beliau kan dalam keadaan sakit. Sehingga kita berharap tim dokter KPK bisa merekomendasikan beliau untuk menjalani perawatan.
Seandainya entah peralatan atau ahlinya tidak ada, kami masih tetap berharap supaya permohonan kami agar Bapak Lukas menjalani perawatan di Singapura dengan dokter-dokter yang sudah sering melakukan visit di Jayapura.
Peristiwa penangkapan Gubernur Papua Lukas NMB menuai tanggapan dari Presiden Joko Widodo.
Presiden menyatakan penangkapan Lukas NMB merupakan bagian dari penegakan hukum.
Semua sama di mata hukum, itu kan proses penegakan hukum yang harus kita hormati.
Dan saya kira kalau KPK menangkap itu pasti sudah punya fakta barang bukti yang ada, itu pasti.
Ditangkap di distrik Abepura Jayapura pada Selasa pagi, Lukas Enembe langsung dibawa KPK ke Jakarta melalui penerbangan transit dari Jayapura ke Manado.
Dengan pesawat Trigana Air yang kemudian dilanjutkan dari Manado ke Jakarta dengan pesawat Batik Air.
Tim Liputan, CNN Indonesia.